Orang tua korban vaksin palsu di Rumah Sakit Harapan Bunda kecewa karena belum dihubungi Satuan Tugas Penanggulangan Vaksin Palsu Kementerian Kesehatan.
Novita Lusiana kesal karena tidak tahu ada vaksinasi ulang yang rencananya dilakukan hari ini.
Sejak mendaftar di posko pengaduan Jumat lalu, ia tidak diberikan informasi lanjutan.
Rencana vaksinasi ulang oleh Kementerian Kesehatan hari ini tidak diketahui semua orang tua.
Sebab pihak Satgas yang seharusnya menghubungi orang tua korban vaksin palsu belum memberikan informasi.
Adanya vaksinasi ulang.
Tiga tempat pelaksanaan vaksinasi ulang antara lain Rumah Sakit Harapan Bunda, Jakarta Timur, RSUD Ciracas, dan RSIA Sayang Bunda Bekasi.
Hari Jumat saya datang pagi ke sini, terus tadi saya ketemu katanya sudah dihubungin sama Satgas.
Tapi sampai hari ini, dari hari Jumat sampai hari Senin, saya belum ada terima telepon dari Satgas atau dari mana pun untuk vaksin ulang atau apa pun itu.